Saya yang sudah memerintahkan Randy.
Untuk mengunci kamu di kamar mandi.
Yang menjatuhkan plang.
Untuk menimpa kamu.
Dan ternyata pelang itu malah menimpa saya.
Dan saya juga sudah membayar satpam.
Di klaster tempat tinggal kamu sama Nino dulu.
Lebih baik daripada kebohongan.
Papa yakin semuanya akan baik.
Elsa nggak jadi ikut, Pak?
Tadi sih waktu saya balik lagi buat packing.
Dia nggak ada di rumah.
Saya juga nggak tahu dia ke mana.
Saya berangkat sama Anda aja.
Kenapa ada orang yang lempar telur ke mobil Anda?
Sepertinya bukan orang baik, Pak.
Sebenarnya dari tadi saya udah curiga.
Mobil saya dikuntit rombongan orang bermotor.
Ya, tapi ini.
Ini percuma kalau diterusin.
Jalanannya udah gak kelihatan.
Yang nanti kita justru celaka.
Mending berhenti aja.
Mau apa kalian?
Oh, jadi Reina tadi habis latihan drama?
Wah, keren banget.
Tapi nggak ada papa mama.
Tapi kan sekarang udah ada Tante Frozen.
Sekarang Tante Frozen pengen lihat deh.
Tante Frozen kan juga bisa acting.
Ternyata keberuntungan masih memihak gue.
Pas banget ada tas Reina di sini.
Pasti anting itu ada di dalam tasnya.
Tante Frozen boleh nanya nggak?
Reina simpen anting yang cuma sebelah itu enggak?
Iya, nyimpen, Tante.
Tante Frozen boleh lihat nggak?
Kenapa Elsa nanyain soal anting itu juga ya?
Sekarang Elsa. Mending gue tunggu.
Jangan-jangan.
Udah dua kali lo ngebongkar-bongkar tas anak majikan gue.
Kamu tuh apa sih?
Jangan asal nuduh ya.
Saya itu cuma disuruh ambil apa tadi sayang? Anting ya?
Bukan Abi, Tante.
Tapi Tante mau lihat anting.
Anak kecil itu gak mungkin bohong.
Mungkin next time kita kumpulin teman-teman.
Bikin apa? Arisan atau apa? Ya.
Lunch or like high tea di sini di rumah saya ya kan.
Jadi bener-bener apalah sama temen-temen ya.
Silahkan. Thank you, Kiki. Sama-sama, Bu. Thank you ya. Minum. Keasikan.
Aku.
Siapa yang nyuruh kalian?
Siapa yang nyuruh kalian?
Kalau nggak jawab, saya lapor polisi.
Cium tangan aku.
Jam aku rusak.
Ini kan jam dari Om Baik.
Jam Rena dari Nino kenapa bisa tiba-tiba rusak?
Aku mau ketemu sama Om Baik.
Mau ketemu sama Om Baik.
Ancus coba benerin dulu ya.
Kalau jamnya belum bisa bener juga.
Nanti Rena baru cari om baik.
Kita benerinnya di dalam aja yuk.
Kok perasaan gue gak enak banget ya?
Aduh, ada apa lagi nih?
Kalau butuh bantuan.
Kabari gua.
Semoga aja tugas dari gue berjalan mulus.
Gue mau ngabarin, tugas gue sudah beres.
Gua sudah halangin orang itu ke airport.
Tapi gue terpaksa nusuk salah satunya.
Karena dia penting tangan gua.
Siapa yang suruh gua?
Sampai pakai lapor polisi segala lagi.
Bukannya cuma satu orang?
Ini maksudnya gimana sih?
Dua orang yang waktu itu bawa berkas ke kantor pengacara.
Apa Nino yang ditusuk?
Nino kan di kantor.
Tugas gue udah beres.
Jadi, gua nagih bayaran dari lo.
Kamu ambil lap atau tisu.
Nanti bantu Ibu Karina bersihin ya.
Gak tahu ya, Ros.
Kok perasaan aku gak enak ya tiba-tiba?
ada ketika aku menebak nebak
Kiki lagi ambil lap. Iya, oke.
Telepon Nino.
Ki.
Ya, yang baru.
Pak, bertahan, Pak.
Bentar, Pak, saya telepon ambulan.
Nada sambungnya sih ada, tapi nggak diangkat, Ros.
Gak biasa-biasanya Nino begini, dia pasti angkat.
tidak ada apa
Aku
Sayang, sayang, sayang, kamu di mana sekarang? Kamu baik-baik aja kan?
Tadinya saya dan Pak Nino sedang menuju ke bandara.
Tiba-tiba ada kawanan motor mencegat kami.
Dan Pak Nino ditusuk.
Dia terluka sekarang.
Sekarang saya menuju ke Rumah Sakit Sejahtera.
Oke, saya ke sana sekarang, Kak.
Ditambah sekarang malah Nino jadi celaka.
Kok Elsa di awal telepon udah panik gitu ya?
Seakan dia tahu kalau Pak Nino yang terluka.
Elsa tau dari mana ya?
Nggak biasa-biasanya Nino seperti ini.
Kenapa sih dia nggak mau ngangkat telepon saya?
aku tuh kan
Khawatir, takut ada apa-apa.
Kamu harus tenang, kamu harus sabar.
Nanti coba telepon lagi ya.
Semoga gak terjadi apa apa sama Nino, oke?
Percaya, percaya, sabar, oke?
Tapi perasaan aku gak enak. I know, I know.
Nino, Nino ditusuk, Ma.
Aku ke rumah sakit ya lihat Nino ya.
Mama harus ke rumah sakit sekarang.
Aku harus pergi ke rumah sakit.
Kabarin ya, kabarin.
Mudah-mudahan Nino baik-baik aja ya.
Aku akan doain ya.
Jagain mama.
Saya yang sudah memerintahkan Randy untuk mengunci kamu di kamar mandi.
Saya juga yang menjatuhkan plang.
Untuk menimpa kamu.
Dan ternyata pelang itu malah menimpa saya.
Dan saya juga sudah membayar satpam di klaster tempat tinggal kamu sama Nino dulu.
Untuk memberatkan kamu dalam persidangan.
Saya sangat menyesal.
Sangat menyesal.
Saya akan tebus semua kesalahan saya.
Dengan cara menyelidiki kasus pembunuhan Roy.
Sampai ke akar akarnya.
Saya pasti akan menyelidiki itu.
Percaya sama saya ya.
Gak boleh ada kebohongan.
Saya akan tebus semua kesalahan.
Saya dengan cara.
Menyelidiki kasus pembunuhan.
Sampai ke akar-akarnya. Saya pasti akan.
Gak boleh ada kebohongan lagi.
Lo harus bisa bertanggung jawab dengan apa yang sudah lo lakukan.
Nanti kita jadi ketemuan kan?
Saya akan katakan semuanya, Nin.
Saya akan jujur sama kamu.
Oke, kalau gitu nanti kita ketemuan di sana ya.
Saya jemput kamu ya.
Gak usah, Mas, nanti aku naik.
Sama mobil dari kampus aja.
Semoga aku memang siap.
Mendengar semua yang akan.
Sampai ketemu ya.
Iya mas, sampai ketemu.
Dia ngasih tahu tempat ketemuannya di mana.
Dan jam berapa.
Aku ketemu di Alabama jam 6 sore.
Alabama Cafe itu ya?
Udah kamu siap siap.
Papa udah enakan kok.
Gak apa-apa nih, aku tinggal.
Nanti mama yang jagain papa.
Semoga pertemuan kamu sama Al.
Yaudah aku pulang dulu ya.
Eh.
Pak, permisi. Saya mau nanya karyawan yang bernama Pak Sodikin. Bapak tahu? Oh, Pak Sodikin.
Pak Sodikin lagi cuti seminggu nengok istrinya ke Jakarta. Pak Sodikin di Jakarta? Iya, sekalian.
Ziarah ke makam temannya yang baru meninggal. Mungkin yang dimaksud Pak Sodikin ziarah ke makam.
Almarhum Pak Jaja ya? Udah jauh-jauh saya ke sini, Pak Sodikin malah di Jakarta. Oh iya Pak, saya boleh.
Minta nomor teleponnya. HP-nya Sodikin baru aja hilang beberapa minggu yang lalu. Katanya.
Dia mau sekalian beli di Jakarta. Ya udah kalau gitu. Makasih ya, Pak, atas infonya. Sama-sama, Pak.
Wah, jamnya nggak bisa dibenerin nih. Terus gimana?
Dong, Encus? Gimana kalau besok Encus bawa jamnya ke tukang servis?
Jam ya. Oke. Oke, Ancus. Jangan sedih lagi ya. Oh iya.
Juga nanyain anting. Aneh deh gue. Kenapa semua pada nanyain anting ya?
Heran, ada apa sih sama itu anting? Kok kayaknya penting banget.
Rena sayang. Iya, Ncus. Besok-besok kalau ada yang nanyain tentang anting lagi.
Rena gak usah kasih tahu ada di mana. Ya, itu kan anting punya mama.
Jadi antingnya harus disimpan.
Iya, jadi kalau ada orang yang nanya, udah gak usah dikasih tahu.
Oke, Cus. Anak pinter. Tes dulu ah.
Aku mau ketemu sama Om Baik.
Oke, besok Ences telepon Om Baik ya.
Lupa makan siang lagi gue.
Makan siang dulu kali ya sebelum pulang.
Mau pesen apa ya, Bu?
Ada ayam nggak sama telur balado?
Yaudah, saya mesen itu ya.
Mau es jeruk dong.
Sebentar ya, Bu, pesenannya saya siapin dulu.
Saya sudah ada di depan Rumah Sakit Sejahtera nih, Pok.
Ya udah datang aja ya ke kantinnya rumah sakit.
Oke, Bu Yuli, saya ke sana.
Kita sudah di rumah sakit, Pak.
Bapak akan ditangani.
Dia kena tusuk pisau di bagian perut.
Baik, pasien akan segera ditangani.
Bapak mohon menunggu di luar.
Aku coba cek aja deh.
Kali aja ada.
Isinya cuma jadwal.
Semoga aja ada petunjuk di sini.
Isinya cuma foto-foto keluarga.